Dua kelompok massa yang berbeda aspirasi mendatangi kantor Bawaslu Sumatera Utara di Jalan Adam Malik, Medan, Jumat.
Kelompok massa yang menyatakan penjaga Bawaslu mencoba menghadang kelompok massa yang mendesak Bawaslu menindak kecurangan.
Guna mencegah bentrokan, polisi memblokade dengan berbaris di tengah kedua kubu.
Suasana aksi unjuk rasa dua kubu yang berbeda aspirasi memanas saat ratusan orang yang menyatakan diri penjaga dan pengawal Bawaslu Sumatera Utara.
Bergerak untuk menghadang masa pengunjuk rasa yang ingin melaporkan dugaan kecurangan pemilu.
Pertemuan dua kelompok massa ini langsung dicegah oleh polisi dengan berbaris dan memasang tameng di tengah dua kelompok massa.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di Medan, Sumatera Utara.
Agus, apa kemudian yang menjadi tuntutan massa?
Pendemo di sana? Apakah kedua kubu masih bertahan di depan Bawaslu atau bagaimana kondisi saat ini yang Anda pantau?
Ini masa yang sedang berunjuk rasa adalah masa dari Gerakan Masyarakat Sipil Sumatera Utara.
Ini adalah masa yang berafiliasi dengan tanda-tanda dan simbol-simbol 02, calon presiden 02.
Mereka menuntut agar Bawaslu melaksanakan dan memproses pemilu yang terjadi di Sumatera Utara.
Yang hari ini berlangsung adalah masa yang saat ini Gerakan Masyarakat Sipil Sumatera Utara.
Sedangkan masa sebelumnya yang dari pagi hingga pukul 15.30 tadi.
Menguasai dan menduduki depan gedung Bawaslu Sumatera Utara ini.
Sudah hari ini terjadi pergantian kelompok massa.
Jika tadi pagi hingga pukul 15.30 massa dari kelompok yang mengaku pembela Bawaslu itu kemudian.
Sudah masa yang.
Saat ini sedang berunjuk rasa adalah massa yang bergerak dari 5 titik yang berada di Kota Medan ke tempat ini.
Namun karena di lokasi ini masih ada aksi unjuk rasa dari kelompok yang berbeda.
Mereka memang tadi terhalang masuk ke tempat ini.
Nah, setelah kelompok pertama meninggalkan lokasi, maka saat ini sedang dilakukan.
Bebas oleh Gerakan Masyarakat Sipil Sumatera Utara.
Kecurangan yang terjadi.
Calon presiden 01 diberi sanksi.
Serta diberi tindakan karena diduga menjadi kecurangan.
Nah, saat ini mereka bergantian berorasi.
Dan belum tampak mereka.
Meskipun di awal tadi saat mereka datang memang suasana memanas karena.
Kelompok yang terlebih dahulu menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor Bawaslu.
Mencoba menghadang massa yang saat ini.
Orasi untuk datang ke tempat ini.
Sehingga sempat terjadi, hampir terjadi pertemuan dua kelompok massa.
Untungnya polisi segera sigap dengan melakukan benteng blokade.
Mereka berada di tengah-tengah massa dengan memasang tameng, kemudian mengerahkan water cannon di antara kedua massa.
Sehingga hingga sore ini suasana sudah berlangsung aman.
Masa awal yang melakukan unjuk rasa sudah meninggalkan lokasi dan saat ini seribuan massa.
Melakukan unjuk rasa untuk menyampaikan aspirasinya.
Demikian, Fadli.
Agus, apakah kemudian yang disampaikan juga terkait dugaan kecurangan dalam pemilu 2019 17 April yang lalu?
Atau apa tuntutan mereka dan apakah perwakilan mereka sudah diterima oleh pihak Bawaslu?
Ya, di tahap menemui mereka, mereka menyampaikan akan memberikan data dan dokumen.
Dugaan kecurangan pemilu yang terjadi di Sumatera Utara.
Namun memang saat ini.
Masa masih pada fase orasi kembali karena Komisioner Bawaslu belum mengirimkan delegasinya untuk menemui masa.
Namun Bawaslu berjanji akan menindaklanjut sampaikan oleh pengunjuk rasa nantinya.
Meskipun menurut para pengunjuk rasa saat ini sejumlah dugaan kecurangan belum diproses hingga tuntas.
Dan belum memuaskan aspirasi dari kelompok gerakan masyarakat sipil Sumatera.
Sementara
Yang saat ini.
Sehingga mereka Bawaslu dan KPU lebih tegas lagi dalam menyikapi sejumlah dugaan kecurangan.
Yang mereka hasilnya tidak hanya pada level pemeriksaan.
Tapi juga dilanjutkan pada proses hukum lanjutan, yaitu persidangan.
Baik, terima kasih Agus Supratman dari Medan, Sumatera Utara.